Setengah nggak sadar gitu, nggak sadar udah. Kok bisa gitu loh. Saya nggak maton ya. Kalau sebesar gitu saya angkat tuh.